Berikutnya, Badan Intelijen Negara atau BIN bersama dengan Universitas Gadjah Mada.
Bekerja sama dalam upaya memutus penyebaran COVID-19.
BIN memberikan bantuan alat laboratorium yang dapat digunakan para ahli.
Di Universitas Gadjah Mada untuk mencari antivirus corona.
Serta vaksin-vaksin untuk penyakit lainnya.
Badan Intelijen Negara kembali menunjukkan dukungan nyata.
Dalam memutus penyebaran COVID-19.
Kali ini, BIN memberi bantuan alat laboratorium penanganan COVID-19.
Kepada pihak Rumah Sakit Akademik Universitas Gajah Mada, Yogyakarta.
Bantuan ini diserahkan oleh Sekretaris Utama BIN Komjen Pol Bambang Sunarwibowo.
Yang diterima langsung oleh Rektor UGM, Panut Mulyono.
Adapun bantuan yang diberikan terdiri atas 4 unit RT-PCR 96 wheel.
Rapid test, dan peralatan laboratorium lain.
Adapun bantuan peralatan dari BIN ini juga untuk membantu pihak UGM.
Mencari obat antivirus corona yang sampai saat ini belum ditemukan.
Dengan situasi yang demikian, maka kita perlu ada kerjasama.
Dan gotong royong dari semua pihak agar.
Masalahnya ini menjadi masalah nasional yang tadi tidak hanya masalah kesehatan.
Yang berdampak kepada ekonomi, berdampak kepada sosial.
Dan masalah dengan keamanan juga akan terjadi.
Oleh karena itu pandemi yang COVID-19 ini kita harapkan bisa cepat kita selesaikan secara bersama-sama.
Oleh karena itu, beberapa lembaga-lembaga penelitian yang kita harapkan bisa menjadi motor terdepan.
Di dalam upaya terkait dengan penyelesaian.
Memutus mata rantai dari sisi keilmuan riset-riset baik dari obat.
Maupun vaksin yang kita harapkan bisa diwujudkan.
Tentunya harus ada support dari kita semua.
Sementara itu, pihak UGM menyampaikan terima kasih kepada BIN.
Yang sudah memberikan bantuan berupa peralatan laboratorium.
Menurut Rektor UGM, Profesor Panut, sumbangan peralatan laboratorium ini.
Akan meningkatkan kapasitas laboratorium RSA UGM.
Dan memudahkan para tenaga peneliti.
Dalam mempercepat penanganan para pasien positif dan suspek COVID-19.
Kendala yang kita alami adalah kelengkapan peralatan-peralatan laboratorium kita.
Nah, ini BIN datang untuk memfasilitasi hal itu.
Yang kemudian nanti harapannya bahwa UGM juga bisa ikut berkompetisi.
Di dalam mencari calon-calon vaksin atau calon.
Obat untuk virus corona ini dan juga untuk penyakit-penyakit baru.
Yang sekarang sering muncul begitu.
Diharapkan dengan bantuan peralatan ini.
Upaya pencarian obat antivirus corona oleh pakar-pakar di UGM.
Bisa dilakukan dengan lebih maksimal.
Sehingga dalam waktu yang tidak terlalu lama.
Obat yang sangat dibutuhkan untuk memutus mata rantai penyebaran virus corona tersebut.
Sudah bisa digunakan secara massal di Indonesia.